Itu bunga apa, Bu? Kok ditaruh di situ?
Ini Pak Ustadz, anu, ini bunga buat syarat.
Biar usaha saya ini, warung saya ini gak ada yang menjahili lagi, Pak Ustadz.
Soalnya belakangan ini warung saya sepi terus, Pak Ustadz.
Kalau usaha Bu Titi mau maju, perbanyak sholat duha, Bu.
Insya Allah usaha Bu Titi jadi berkah.
Kalau ada kelebihan rezeki, sedekah buat anak yatim.
Aku
Kamu minum ramuan.
Setelah itu maka seluruh makhluk halus yang ada dalam tubuh kamu akan hilang.
Aku serius. Aku sayang sama kamu.
Aku mau melamar kamu.
Maaf, Mas. Tapi aku belum kepikiran ke arah sana.
Lebih baik kita berteman.
Aja ya, Mas.
Apa karena aku orang desa, petani miskin?
Mas Pandu jangan salah paham dulu.
Saya hanya ingin melanjutkan sekolah.
Saya belum siap.
Eh, Nita, Mas Pandu.
Dita mau berangkat sekolah ya?
Yuk bareng. Kebetulan Mas juga lewat situ. Yuk.
Mas Pandu maaf ya.
Saya pergi duluan.

oke mas bantu
Ya!
Ah.
Akhirnya, rasa sakit hatiku bisa terbalaskan.
Kalau Bapak tidak mau mengikuti ritual yang disarankan Pak Pandu,
Sudah berulang kali Bapak katakan.
Kita jangan percaya sama perkataan dukun, Bu.
Pak Pandu itu bukan dukun, Pak.
Dia itu orang pandai, keturunan raja.
Biasanya semua yang dia katakan itu pasti benar, Pak.
Soalnya Pak Pandu itu punya keris Kalangkobar yang sangat sakti.
Walah, apa yang ibu lakukan itu dosa besar, Bu.
Ibu telah musyrik.
Sampai kapan pun Bapak tidak mau menurutin kata-kata Pak Pandu.
Berarti Pak Pandulah yang menuduh Bu Nita mengguna-gunai warung ini.
Loh, memang sudah jelas Bu Nita itu punya niat jahat sama kita, Pak.
Kalau Bapak tidak mau mengikuti sarannya Pak Pandu,
Warung kita itu bisa bangkrut, Pak.
Sudahlah, biar Bapak sendiri yang bertemu dengan Pak Pandu.
Agar tidak mengajari kesesatan terus.
Dasar keras kepala.
Lihat aja nanti kalau sampai ada apa-apa jangan nyesel kamu.
Ibu harus segera panggil si Rudi menemui aku.
Karena dia harus tahu.
Si Rina sakit karena diteluh oleh laki-laki yang memang menyukai dia.
Nah itu sebabnya kenapa si Rudi urung menikah dengan Rina.
Karena ada kekuatan jahat yang sudah merasuk dalam tubuh Rina.
Pak, Bapak itu jangan sembarangan menuduh kalau Rina itu dikirim teluh.
Bapak tahu nggak sih, Rina tuh stres.
Ria itu mengalami depresi berat karena pernikahannya itu batal dengan Rudy.
Yang jelas si Rina itu memang dibikin orang.
Dan dukun yang bikinnya cukup tangguh.
Rina harus diruat.
Aku akan mengajak Rina untuk melakukan ritual potong ayam di hutan.
Bapak itu kok aneh sih, Pak?
Bukannya mengajari anaknya beribadah.
Malah menyesatkan anaknya sih?
Tidak ada satupun yang aku lakukan yang menyesatkan.
Banyak sekali orang yang berhasil karena aku tolong.
Seharusnya sampean itu berterima kasih kepadaku.
Bukan malah menuduhku berbuat yang sesat.
Percaya sama keris itu namanya musyrik, Pak.
Semestinya Pak Pandu tidak mengajak orang untuk berbuat kemusyrikan.
Sampean boleh tidak percaya dengan kerisku.
Tapi dari keris Karangkobar.
Aku bisa melihat apa yang akan terjadi.
Dan menurut keris Karangkobar.
Dan seluruh warga di desa ini akan celaka.
Bila tidak melakukan ritual potong ayam hitam.
Yang saya takuti hanya Allah, Pak.
Allah yang melindungi dan memberi keselamatan manusia.
Tapi kenyataannya aku sering dibantu oleh Karang Kobar.
Banyak warga desa sini yang aku tolong berkat kemampuan keris Karangkobar itu.
Aku mendapatkan wangsit dari keris Kalangkobar.
Kalau di kampung ini akan ada bencana yang besar.
Soal bencana, hanya Allah yang tahu, Pak Pandu.
Terserah sampean kalau tidak percaya.
Yang penting aku sudah peringatkan sampean.
Aku tidak punya banyak waktu untuk meladeni orang yang sok pintar seperti sampean.
Baik, Pak Manof.
Saya peringatkan Pak Pandu.
Untuk tidak mempengaruhi istri saya berbuat kemusyrikan.
Warung saya ini gak ada yang menjahili lagi, Pak Ustadz.
Soalnya belakangan ini.
Warung saya sepi terus, Pak Ustadz.
Kalau usaha Bu Titi mau maju.
Perbanyak sholat duha, Bu.
Usaha Bu Titi jadi berkah.
Kalau ada kelebihan rezeki.
Sedekah buat anak yatim.
Ada yang mengirimi guna-guna, Pak Ustadz.
Kata siapa kena guna-guna?
Kata orang pandai, Pak Ustadz.
Kalau Bu Titi mau terhindar.
Perbanyak sholat tahajud.
Jangan lupa baca Al-Quran.
Bu Titi akan terhindar dari guna-guna.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Benar juga ya.
Apa yang dikatakan Pak Ustadz.
Kalau Pak Pandu itu memang orang pinter.
Kenapa hidupnya biasa saja?
Kalau aku lihat.
Menurut Keris Kalangkobar,
Masih ada hambatan.
Buat Pak Luki untuk
Lagi Pak Pandu, kan semua syaratnya sudah saya penuhi.
Ya, tapi masih ada syarat lain yang harus Pak Luki penuhi.
Syarat apa itu, Pak Pandu?
Pak Luki harus mencari ayam jantan cemani atau ayam hitam.
Yang nanti darahnya dijadikan sesaji untuk keris Kalangkobar.
Iya, tapi di mana saya harus cari ayam itu, Pak Pandu?
Ah, gak enak Pak bicara di sini. Lebih baik kita bicara di dalam.
Ayam itu memang jenis ayam langka. Susah dicarinya, Pak Luki, susah.
Tapi kalau memang Pak Luki.
Tidak sanggup mencarinya, biar aku yang mencarinya.
Tapi ya itu dia, Pak. Harga ayam itu memang agak mahal.
Aduh, mahal juga ya Pak Pandu harganya.
Oke, Pak Pandu. Kalau misalnya saya beli ayam itu,
Apa saya pasti naik jabatan, Pak?
Kalau semua persyaratan terpenuhi.
Maka Pak Luki jabatannya akan sah.
Oke, Pak Pandu. Saya akan usahakan.
Pokoknya nggak bisa kalau sampai Bapak kasih syarat itu lagi ke Pak Pandu.
Kemarin dia bilang secepatnya Bapak akan naik jabatan.
Tapi mana buktinya?
Sampai sekarang Bapak belum naik jabatan juga.
Bu, kita memang harus mengikuti semua saran.

pak pandu yang mengerti soal soal gaib pak kemarin ibu berobat sakit kepala

Sama Pak Pandu berkali-kali nggak sembuh-sembuh juga.
Tapi setelah ibu ke dokter, baru sembuh.